Kepada Bung Anies Baswedan yang berkesempatan hadir di sini bersama Bung Muhaimin Iskandar.
Kedua tokoh ini telah pernah kita perjuangkan bersama.
Untuk menjadi pemimpin bangsa ini.
Pemilu 2024, perulangan ini belum berhasil.
Untuk memulai lagi pikiran-pikiran besar, kerja-kerja besar.
Harapan kita dari apa pemahaman dan pengenalan kita bersama.
Sebagaimana silaturahmi yang sudah terjaga selama ini.
Jadi bukan urusan kalah atau menang.
Kita bicarakan apa yang baik bagi kita bersama.
Yang sekaligus memberikan kontribusi dan sumbangan kita.
Untuk pembangunan bangsa dan negara yang kita cintai ini.
Saudaraku, keluarga besar PKS.
Semoga Allah, Tuhan Yang Maha Esa.
Tetap meriduin perjuangan kita bersama.
Dalam semangat kebersamaan kita.